Tanggal 20 Oktober yang akan datang.
Masa ini kami gunakan sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya.
Kami belajar masalah, kami kumpulkan para pakar.
Kami diskusi dengan semua unsur.
Untuk kami rumuskan langkah-langkah sehingga.
Tidak akan ada vakum, tidak akan ada.
Dan untuk itu saya akan sampaikan di sini.
Betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Beliau seorang yang boleh saya katakan.
Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal.
Kalau dua kali kalah, lebih baik kita belajar.
Dan saya merasa saya disiapkan pada.

Masih dipanggil Menhan kan, sekarang sudah lebih akrab, Mas Bowo.
Jadi Mas Bowo nanti harus berangkat ke sini, ketemu ini. Jadi beliau yang siap, Pak, siap.
Benar, saya ke Tiongkok atas petunjuk beliau ke Jepang.
Sekarang saya diperintahkan untuk ke Timur Tengah, sangat penting.
Jadi saya kira demikian, saudara-saudara sekalian, saya sekali lagi merasa besar, besar hati.
Dengan dukungan dari Nahdlatul Ulama. Saya hari ini sangat senang hati saya karena saya dianggap keluarga NU.
Padahal memang saya merasa keluarga NU dari dulu.
Saya kenal Gus Ipul, maaf Ipul, masih pakai sandal beliau.
Jeansnya nggak tahu berapa hari nggak dicuci.
Beliau memang pantas menjadi muridnya Gus Dur.
Karena pemikirannya jauh ke depan.
Gus Dur juga pemikirannya jauh ke depan.
Saya punya kehormatan dulu, saya adalah tukang pijit.

Bersama-sama kita bangun bangsa Indonesia. Saya kira demikian karunia yang diberikan oleh Yang
Kuasa kepada kita sangat luar biasa. Kita optimis, kita menghadapi keadaan yang tidak.
Ingat, dunia penuh ketidakpastian. Tapi insya Allah, kalau Indonesia bersatu, kalau Indonesia dan
Pemimpin-pemimpinnya itu rukun, bisa kerjasama, insya Allah kita akan hadapi semua tantangan.
Dan kita akan membawa kesejahteraan bagi rakyat kita. Itu tekad saya, itu tekad Gibran.
Kita akan bekerja untuk rakyat Indonesia semuanya. Saya kira demikian dari saya. Selamat.
Berjuang Nahdlatul Ulama. Terima kasih dukungan saudara-saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Maaf lahir dan batin, marilah kita bekerja untuk rakyat kita. Terima kasih.